1 Desember lalu, Bandara Internasional Soekarno-Hatta telah melakukan sosialisasi dan uji coba pembayaran parkir non-tunai.
Ini merupakan wujud dukungan pihak bandara terhadap program pemerintah Gerakan Nasional Non-Tunai.
Hanya sebulan setelah sosialisasi, masih ada pengguna yang belum mengetahui kebijakan ini.
Penerapan pembayaran parkir non-tunai diharapkan bisa mengurangi kemacetan yang biasa terjadi saat pengendara keluar dari terminal.
Adapun Angkasa Pura II menilai penerapan peraturan ini dapat meningkatkan efektivitas penerimaan dari sektor perparkiran.
Rencana pembayaran parkir non-tunai bandara akan diberlakukan penuh 1 Januari 2018.
Jika khawatir saldo kartu uang elektronik Anda tidak cukup, pengunjung atau Anda bisa melakukan pengisian ulang di sejumlah toko dan ATM yang ada di terminal.
Atau di loket pembayaran yang terletak di setiap pintu keluar.